Anda sering diganggu panggilan tak dikenal?
Anda tidak perlu khawatir.
Anda bisa menggunakan aplikasi untuk menyortir nomor-nomor tak dikenal atau spam call yang mengganggu.
Salah satunya Truecaller.
Truecaller adalah aplikasi yang dapat mengidentifikasi panggilan masuk.
Sehingga Anda bisa mengenali siapa yang mencoba menghubungi Anda sebelum Anda menjawab.
Hanya dengan jaringan WiFi atau 3G seluler, data pemanggil akan teridentifikasi.
Walaupun nomor mereka tidak tersimpan di buku telepon.
Bila Anda menerima panggilan dari nomor yang tak dikenal,
Truecaller akan memberitahu Anda berapa banyak pengguna yang telah menandai nomor yang tak diinginkan itu.
Selain fungsi pengenalan pemanggil,
Truecaller memiliki fitur lain.
Seperti update profile yang terkoneksi.
Langsung dengan media sosial.
Berlangganan mailing list dan newsletter terkadang menimbulkan dilema.
Di satu sisi, Anda bisa memperoleh informasi yang sangat diperlukan.
Tetapi banyaknya newsletter atau email dari mailing list yang Anda terima.
Bisa membuat email pribadi yang penting jadi ikut tertimbun.
Dengan fitur-fitur utama aplikasi Unroll.me.
Anda bisa menyeleksi email dari mailing.

Email yang tidak diinginkan cukup di swipe.

Dan email dari pengirim yang sama tidak akan masuk lagi ke inbox.
Jika Anda swipe ke atas,
Maka semua email dari pengirim yang sama akan dikumpulkan dalam satu digest bernama roll up.
Dan tidak akan muncul di inbox.
Sedangkan untuk email dari pengirim yang tetap ingin Anda lihat di inbox,
Lakukan swipe ke kanan.
Aplikasi ini juga mendukung email di berbagai akun seperti Gmail,
Adakah di antara Anda yang masih mengalami kesulitan?
Dalam memindai dokumen seperti kartu keluarga,
Atau dokumen penting lainnya?
Tidak hanya scanner,
Kini ponsel Anda pun bisa melakukannya.
Aplikasi yang tersedia dalam iOS dan Android.
Untuk mengubah dokumen kertas menjadi format digital.
File akan tersimpan dalam bentuk PDF.
Dengan kualitas lebih dari 200 dpi.
Namun tentu saja.
Hal ini juga tergantung kamera ponsel dan cahaya ketika memindahkan dokumen.
Scanbot bisa dipakai di hampir semua layanan storage atau penyimpanan file.
Mengunggah dokumen pun kini bisa dilakukan secara otomatis.
Dokumen kertas Anda kini tersimpan dengan aman dan rapi.
Dan tidak memenuhi ruangan.
Tidak heran mengapa ponsel kini disebut pintar.
Jika Anda bisa memanfaatkannya dengan baik,
Anda bisa menjalani aktivitas dengan lebih efektif dan efisien.